Kita beralih ke berita banjir bandang.
Sedikitnya 13 desa di tiga kecamatan di Kabupaten Trenggalek terendam banjir setinggi 1 meter lebih setelah Sungai Tawing meluap Rabu dini hari.
Dalam musibah tersebut, setidaknya satu orang meninggal dunia dan ratusan orang lainnya harus mengungsi.
Banjir bandang yang kembali menerjang Kabupaten Trenggalek genangi 13 desa di tiga kecamatan, yaitu Kecamatan Kampak, Gandusari, dan Kecamatan Pogalan.
Di Kecamatan Kampak, banjir merendam Desa Bogoran, Senden, Sugihan, dan Bendo Agung.
Sedangkan di Kecamatan Gandusari, banjir bandang menerjang Desa Gandusari, Ngerayung, Sukorejo, Wonorejo, Widoro, dan Desa Karanganyar.
Banjir yang mulai datang sekitar pukul 3 dini hari tersebut diakibatkan luapan air Sungai Tawing.
Di Kecamatan Gandusari, luapan banjir Sungai Tawing yang mencapai pusat kecamatan menyebabkan aktivitas perekonomian.
Warga lumpuh total. Ada sekitar 7 desa ya, yang terendam air, dan itu tapi tidak total, hanya.
Banjir yang menerjang Kecamatan Gandusari kali ini merupakan yang terparah.
Di mana ketinggian air mencapai 1,5 meter lebih.
Akibatnya sejumlah korban banjir terpaksa memilih mengungsi dan meninggalkan harta bendanya karena air terus meninggi.
Bantuan pasokan makanan melalui dapur umum tim.
Tanggap bencana juga alami kesulitan.
Ini dikarenakan keterbatasan tenaga, peralatan memasak, maupun kendaraan distribusi makanan.
Kita menyesuaikan, jadi kita bekerjasama dengan BPBD.
Sementara yang kita gunakan logistik dari BPBD juga, dari Dinas Sosial juga.
Jadi tidak hanya kita yang menyediakan logistik, namun demikian juga dari pihak BPBD juga menyediakan logistik untuk saling kerjasama.
Pemerintah Kecamatan Gandusari sendiri belum bisa memastikan jumlah warga yang terdampak banjir bandang karena masih menunggu konfirmasi.
Dari masing-masing desa.
Fadli Rahmawan, Trenggalek.